Selanjutnya ada kisah remaja asal Kudus, Jawa Tengah, Dewi Salma Zuhara yang menjadi viral di media sosial.
Dewi menuai simpati netizen setelah membagi kisah bertemu dengan sang ayah setelah 10 tahun terpisah.
Pertemuan bermula ketika Dewi Salma memesan ojek online untuk pergi ke sebuah restoran.
Betapa terkejutnya Salma karena ternyata pengemudi ojek online yang mengantarnya tak lain adalah ayahnya sendiri.
Setelah perceraian orang tuanya, siswi kelas 2 sekolah menengah atas itu tidak pernah bertemu sang ayah sejak usia 7 tahun.
Sama mengaku bahagia bertemu sang ayah kembali berkat ojek online.
Salma sempat berfoto bersama sang ayah dan mengunggahnya ke akun Instagram yang kemudian menjadi viral dan menuai simpati banyak netizen.
Selain bertemu kembali dengan ayahnya, Salma juga mendapat tumpangan gratis hari itu.
Halo, selamat malam. Dansa politik Budiman Sudjatmiko yang mendukung Prabowo Subianto sebagai capres.
Membuat Budiman dipecat dari PDI Perjuangan.
Puan Maharani menyatakan ada yang ingin melihat PDI Perjuangan pecah, kawan jadi lawan.
Tapi banteng tidak akan ciut, apakah ini pertanda?
Ada kader PDI Perjuangan lain yang akan bernasib sama seperti Budiman?
Dansa politik Budiman Sujatmiko berujung kawan jadi lawan.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Budiman Sujatmiko akhirnya resmi dipecat sebagai kader PDI Perjuangan.
Adalah buntut dari dukungannya ke bakal calon presiden Prabowo Subianto.
Surat pemecatan Budiman ditandatangani oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Saat dikonfirmasi melalui pesan singkat perihal pemecatan.
Budiman hanya menjelaskan dirinya tetap akan meneruskan apa yang telah dia lakukan.
Namun Budiman juga mengatakan.
Belum berpikir untuk bergabung dengan Partai Gerindra.
Partai Gerindra pun terbuka.
Bila Budiman hendak bergabung.
Ketua DPP Partai Gerindra Habibur Rahman menilai.
Sosok Budiman punya kesamaan cita-cita dengan Gerindra.
Hingga saat ini belum ada pernyataan dari beliau untuk gabung ke Partai Gerindra.
Tapi secara umum, secara normatif.
Partai Gerindra adalah partai
Terbuka, cita-cita perjuangan Pak Budiman dengan Partai Gerindra kurang lebih kan sama.
Sebelumnya, dalam temu kader PDIP di Yogyakarta Selasa lalu,
Megawati sempat menyinggung soal kasus Budiman yang disambut riuh para kader PDIP.
Tapi tanpa menjelaskan lebih lanjut kasusnya.
Mega kemudian bercerita diskusinya dengan Presiden Joko Widodo.
Tentang kondisi politik jelang pemilu.
Mega mengasosiasikannya.
Seperti orang berdansa.
Ia menyebut sejumlah pihak akan melakukan dansa politik sesuai dengan gayanya masing-masing.
Seperti Pak kasus nih Pak Budiman Sujatmiko.
Lho, aku ki bingungnya.
Ada rock and roll, nanti kalau udah ganti-ganti pasangan.
Terus beliau sambil ketawa.
Oh, saya paham, Bu, paham.
Nah, nanti suasananya kayak gitu.
Jadi lihat aja sekarang, nggak usah nanti mikir-mikirnya gini.
Aduh, kok kita dikurung, kok kita di ini kan wis meneng we, meneng we.
Tapi nyambut gawe.
Sebelum menerima surat pemecatan, Budiman bersama Wali Kota Solo.
Yang juga putra Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Sempat menghadiri acara Kopi Darat Nasional Partai Solidaritas Indonesia Selasa malam.
Awalnya, Gibran mengapresiasi PSI sebagai partai anak muda yang eksis.
Namun juga menyebut partainya, yakni PDI Perjuangan, punya kader muda berkualitas.
Kala Budiman hendak menimpali pernyataan Gibran.
Ia justru berseloroh.
Apakah Budiman jadi atau tidak dipecat dari PDI Perjuangan?
Tapi jangan salah, PDI Perjuangan juga punya kader-kader muda yang bagus.
Ya itu aja lah ya.
Ntar malah macam-macam nanti ya.
Karena nyebut partai kami tadi, PDI Perjuangan.
Oh, nggak jadi dipecat ya, Mas?
Usai sesi dialog Kopdarnas PSI.
Ada momen yang memperlihatkan gestur Gibran menolak.
Saat salah seorang kader PSI naik ke panggung.
Dan hendak memakaikan jaket PSI berwarna merah kepada Gibran.
Kala itu, Gibran sedang bersalaman dengan sejumlah kader PSI.
Di area panggung.
Sementara itu, dalam acara konsolidasi DPP PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Di Semarang pada Jumat malam.
Ketua DPP PDIP Puan Maharani.
Menyinggung rasa sayang Megawati kepada Presiden Joko Widodo.
Puan mengingatkan para kader untuk tetap solid.
Termasuk ketika menghadapi gosip yang mempertentangkan Mega dan Jokowi.
Jangan biarkan soliditas partai diusik.
Oleh mereka yang hanya ingin memecah belah.
Atau mempertentangkan Ketua Umum Ibu Megawati dan Presiden Jokowi.
Puan juga bicara.
Tantangan besar partainya menghadapi pemilu 2024.
Termasuk adanya pihak kawan yang jadi lawan.
Ada tantangan besar.
Ada perlawanan besar.
Kawan jadi lawan.
Banyak pihak yang ingin melihat kita pecah.
Ingin melihat kita lemah.
Bukan banteng namanya kalau ciut.
Bukan PDI Perjuangan namanya kalau takut bertempur. Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show. Kini saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia. Dansa politik Budiman Sudjatmiko yang terang-terangan mendukung Prabowo Subianto ketika masih berstatus kader PDI Perjuangan berujung pada
Catatan, Budiman enggan tegak lurus dengan perintah partai agar mendukung Ganjar Pranowo. Alih-alih Budiman terlibat dalam
Dengan saya. Kemudian Jumat 20.

PDI Perjuangan memanggil Budiman.
Namun tidak menjatuhkan sanksi.
Itu disampaikan oleh Ketua Dewan.
Kehormatan PDI Perjuangan Komarudin Watubun.
Bahwa tidak ada sanksi, hanya.
Memberi warning untuk kembali ke garis.
Organisasi itu adalah kesempatan.
Pertama yang diberikan PDI Perjuangan.
Kepada Budiman Sujatmiko. Selanjutnya.
Jejaknya seperti apa?
Jejak dansa politiknya ternyata.
Jumat 18 Agustus, satu hari.
Setelah Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Budiman Sujatmiko dan Prabowo.
Mendeklarasikan relawan Prabu.
Atau Prabowo Budiman bersatu.
Di Kandang Banteng, Semarang, Jawa Tengah.
Ini merupakan basis PDI Perjuangan.
Dan Budiman mengaku
Tak mendukung bakal capres PDI Perjuangan.
Ganjar Pranowo karena Indonesia.
Butuh kepemimpinan yang strategik.
Pak Ganjar baik, bukan buruk ya.
Tapi Indonesia butuh kepemimpinan.
Yang strategik untuk hari.
Ini. Itu alasan dansa politiknya.
Budiman Sujatmiko. Kita lihat.
Jejak peralihan dukungan.
Budiman ke Prabowo. Ternyata.
PDI Perjuangan resmi mengirimkan.
Surat cinta pemecatan Budiman.
Surat pemberhentian pemecatan ditandatangani.
Langsung oleh Ketua Umum DPP PDI.
Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Kristianto. Isinya memutuskan memberikan
Sanksi organisasi berupa pemecatan.
Kepada Saudara Budiman Sujatmiko.
Keanggotaan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Anda bisa lihat di sini cuplikan.
Kita dapat bocorannya.
Ini dikirimkan langsung oleh.
DPP PDI Perjuangan melalui pos.
Kepada Budiman Sujatmiko.
Poin-poinnya surat pemecatan.
Budiman ada beberapa poin ya.
Empat poin, satu memberikan sanksi.
Organisasi berupa pemecatan kepada Budiman.
Jatmiko dari keanggotaan PDI.
Perjuangan. Yang kedua, melarang saudara.
Budiman melakukan kegiatan.
Dan menduduki jabatan apa pun yang.
Mengatasnamakan PDI Perjuangan.
Yang ketiga, DPP PDIP.
Akan mempertanggungjawabkan surat keputusan.
Pada kongres partai yang harusnya digelar.
Pada Agustus 2020.
Dan yang keempat, surat keputusan berlaku.
Sejak ditetapkan dan apabila di kemudian.
Hari terdapat kekeliruan akan.
Ditinjau kembali dan dilakukan perbaikan.
Budiman Sujatmiko yang dikirimkan oleh.
DPP PDI Perjuangan.
Ini mungkin akibat dansa.
Politik yang dilakukan oleh aktivis 98.
Apakah Budiman Sujatmiko sudah
Siap berhadapan-hadapan ataupun berlawanan.
Dari kawan menjadi lawan.
Dengan PDI Perjuangan dan bagaimana
Kemudian PDI Perjuangan.
Mengkonsolidasikan ataupun merapatkan.
Melawan.
Prabowo Subianto.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dansa politik Budiman Sujatmiko yang mendukung Prabowo Subianto sebagai capres membuat Budiman dipecat dari PDI Perjuangan.
Puan Maharani, Ketua DPP PDIP, menyatakan ada yang ingin melihat partainya pecah, kawan jadi lawan, tapi banteng tidak akan ciut.
Apakah ini pertanda ada kader PDI Perjuangan lain yang akan bernasib sama seperti Budiman?
Dansa politik Budiman berujung kawan jadi lawan.
malam ini kita akan membahasnya dengan narasu
Sumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu.
Yang pertama ada politikus.
Gak ada partainya.
Budiman Sujatmiko, sekarang lonely ya?
Selamat malam Mas Budiman.
Biasanya saya sebutnya nama partainya belakangnya.
Politikus pasar bebas.
Ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra.
Selamat malam, Nana. Ya.
Politikus pasar bebas benar kan?
Ada ini politikus senior PDI Perjuangan.
pasar bebas kotor royong
Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Dan seperti biasa ya, sebagai bentuk partisipasi publik.
Kita selalu mengundang teman-teman pemilih muda.
Yang malam ini bergabung melalui sambungan virtual.
Ada Senat Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang.
Bergabung melalui sambungan virtual.
Gelap-gelap semua ya kayaknya.
Mungkin lampunya bisa dinyalain.
Jadi wajahnya bisa terlihat.
Teman-teman dari UMM.
Nanti teman-teman dari UMM bisa memberikan kritikan.
Bertanya begitu ya.
Dan juga menyampaikan pendapat.
Kira-kira bagaimana melihat dansa politik dari aktivis 98 ini?
Ini murni idealisme atau pragmatisme?
Nanti kita tanya mungkin terakhir ya.
Sebelum saya tanya ke Mas Budiman.
Saya harus putarkan dulu.
Pernyataan penting ini.
Dari Ketua DPP.
DPP PDI Perjuangan Ibu Megawati.
Ketua Umum DPP.
DPP PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kita dengarkan bersama.
Pak Budiman Sujatmiko.
Nanti kalau udah ganti-ganti pasangan.
Yang ini ganti sini.
Oh, saya paham, Bu.
Nah, nanti suasananya kayak gitu.
Lihat aja sekarang.
Nggak usah nanti mikir-mikirnya gini.
Aduh, kok kita dikurung.
Kok kita di ini kan wis meneng wae.
Tapi nyambut gawe.
Anda kecewa nggak dengan keputusan Ibu Megawati Soekarno Putri?
Memecat Anda sebagai kader PDI Perjuangan?
Aturan partai saya bisa menerima.
Tidak ada keberatan.
Masa gak kecewa dipecat?
Dari partai yang dari kecil katanya Anda idola.
Kalau dalam pengertian mengikuti emosi.
Mencoba memahami ajaran Bung Karno.
Mengkaji sendiri maupun dibimbing tokoh PNI dulu.
Ini saya melihat ini sebagai sebuah patahan yang cukup.
Tetapi kalau saya lihat perjalanan Bung Karno.
Bung Karno dulu mendirikan PNI.
Ditahan oleh Belanda.
Keluar dari penjara.
PNI nya kemudian dibawa menjadi lebih organisasi pendidikan.
Dia tidak masuk PNI.
Gabung ke Partindo.
Pun tahun ketika Bung Karno jadi presiden.
Yang orang nggak banyak tahu.
Bung Karno itu tidak pernah menjadi anggota partai lagi.
Artinya Bung Karno juga ketika menjadi pemimpin besar revolusi.
Posisinya politisi pasar bebas kalau Pak Istana.
Tapi tentu saja saya bukan beliau.
Tapi saya ingin mengatakan bahwa memang oke.
Bahwa Bung Karno tetap menjadi seorang Soekarnois.
Bung Karno tetap menjadi seorang revolusioner.
Bung Karno tetap menjadi seorang marhaenis.
Bahkan dengan pada waktu itu beliau tidak masuk menjadi anggota partai.
dan apa yang dikatakan bung karno di akhir akhir hidupnya
Dia bicara tentang Front Nasional.
Saya tidak mau menyamakan.
Tapi kadang-kadang yang saya pelajari di Bung Karno adalah cara berpikirnya.
Cara berpikir itu artinya gini.
Yang konsekuen adalah cara berpikir ya.
Situasinya bisa berubah.
Data-datanya bisa berubah.
Sehingga kemudian harus disikapi dengan tindakan-tindakan yang sesuai dengan keadaan.
Nah, Bung Karno dan juga saya melihat Indonesia hari ini.
Nana, perlu ada persatuan kaum nasional.
Dan untuk itu saya bersedia mewakafkan diri.
Termasuk membakar diri saya.
Termasuk dibakar atau apa pun namanya.
Dan pada akhirnya ya sudah.
Ini memang sudah menjadi takdir politik atau jalan politik saya dari dulu.
Tidak ada masalah. Anda mewakafkan diri Anda.
Anda membakar diri Anda.
Dan berujung pemecatan.
Tapi di sisi lain Anda menyadari nggak?
Bahwa pemecatan Anda ini akibat dansa politik yang Anda lakukan.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bu Mega ya.
Banyak kadernya yang kemudian berdansa.
Dansa politik yang dilakukan Anda dengan mendukung Pak Prabowo Subianto.
Itu penyebab utamanya.
Kalau kita lihat dari geraknya seolah seperti dansa.
Tapi kalau kita lihat pernyataan Bu Mega.
Dan seperti saya memahami cara berpikir dan pidato Bu Mega 3 tahun terakhir.
Menurut saya dansa saya tetap dalam kerangka.
Dalam kerangka irama.
Irama kedaulatan bangsa.
Irama transformasi Indonesia ke depan.
Ya mungkin bisa saja saya kepleset.
saya bisa saja keplaset
Tapi tetap saya tetap berdansa dalam kerangka irama.
Irama perjuangan begitu.
Kalau tadi pertanyaan idealisme atau pragmatisme.
Ini menarik nih pertanyaannya.
Tidak sedikit banyak dalam karir politik saya ada tawaran-tawaran pragmatis.
Yang membuat saya bisa saja mengkhianati idealisme.
Tapi saya berhasil menolaknya.
Apakah pilihan saya mendukung Pak Prabowo adalah pragmatis?
Sampai hari tidak ada perbincangan soal jabatan dengan Pak Prabowo.
Tapi lahir dari analisis saya.
Indonesia membutuhkan kepemimpinan yang strategik.
Pemimpin yang populis adalah pemimpin yang turun ke bawah.
Pemimpin strategik adalah setelah pemimpin menemui rakyat.
Dia ngangkat rakyat ke atas.
Bukan terus menerus bersama rakyat di bawah.
Tugas pemimpin strategik adalah mengangkat rakyat yang ditemui di bawah.
Ke level lebih atas.
Lebih atas, lebih atas lagi.
Nah, kita butuh itu. Kita
Kita masih mendapatkan info bahwa PPDB 2019-2020 akan diberlakukan seperti tahun 2019.
Jadi kita tenang-tenang saja.
Tetapi ketika masuk di bulan Maret,
Tiba-tiba muncul peraturan akan menggunakan peraturan Permendikbud nomor 51.
Nah, dengan adanya Permendikbud tersebut, kita mencari tahu apa sih yang menjadi peraturan yang boleh kami tahu.
Ketika Permendikbud itu menyebut bahwa penerimaan siswa menganut sistem zonasi dengan tidak mempergunakan nilai UN.
Itu yang jadi masalah bagi kita.
Untuk menilai anak-anak.
Jadi awalnya tidak tahu bahwa ada sistem PPDB dengan sistem zonasi ini ya?
Sehingga kemudian agak kaget ternyata ada sistem ini begitu?
Tapi ini udah 3 tahun loh, ini tahun ketiga. Da.
Nah, awal-awal 2018 itu yang mau masuk di akhir tahun ajaran 2000.
Itu kita sudah tahu.
Kemudian kan ditolak juga sama masyarakat.
Akhirnya kembali ke PPDB 2000.
Jadi kita masih menggunakan 2017.
Dan kemudian pada Desember itu Kepala Dinas Pendidikan Jawa Timur.
Menyatakan akan tetap memakai PPDB 2000 yang tahun lalu.
Sampai dengan bulan Januari masih ada informasi.
Dari kepala dinas akan masih memakai PPDB tahun lalu.
Tetapi begitu akhir Maret itu kita mendapat informasi bahwa PPDB akan diberlakukan.
Seperti Permendikbud nomor 51 tahun 2018.
Yang mengacu pada penerimaan murid, ya Jawa Timur.
Ya, silakan dilanjutkan, Pak. Jadi.
Jadi kita jadi bingung.
Ini yang benar yang mana?
Nah, kita meminta informasi ke kepala dinas.
Karena memang sudah beda sekali.
Pada tahun lalu kita menggunakan zonasi atau rayon.
Kalau di Surabaya itu rayon, dibagi 5 rayon.
Tetapi setiap siswa itu masih bisa memilih di rayonnya sendiri atau di zonanya sendiri.
Satu pilihan dan satu pilihan lagi keluar zona.
Tetapi dengan adanya.
Sistem Permendikbud yang nomor 51 itu diikuti dengan keluaran dari dinas.
Tetapi setiap siswa tidak bisa memilih keluar dari zonanya.
Itu yang jadi masalah.
Setiap zona yang ada itu SMA yang ada di wilayah zona tersebut.
Tidak mencukupi untuk kapasitas anak-anak siswa SMP yang keluar.
Atau yang lulus.
Di Surabaya itu 32 kecamatan, 22 SMA.
SMA-nya itu berada di tengah kota.
Sedangkan dari 22 itu kalau 7-nya ada di tengah kota, berarti kan tinggal 15.
Kalau ada 32 kecamatan, ya kita bisa melihat sendiri.
Akan melayani dua kecamatan.
Artinya kan tidak cukup.
Karena setiap sekolah itu kan cuma memberikan pagunya sekitar 300.
Nah, kalau kita dikompetisikan dengan jarak, artinya kan tidak ada keadilan di situ.
Baik Pak Jospan, artinya.
Ya itu yang membuat ribut bahwa itu tidak cocok untuk diberlakukan di Surabaya.
Oke, artinya Anda menolak sistem zonasi ini dan mungkin sejumlah orang tua yang bergabung dalam.
Komunitas ataupun perhimpunan Anda?
Tetapi kan itu sudah kita sampaikan saat hearing di DPRD bulan April itu.
Tetapi oleh beberapa sebagian pihak bahwa dianggap untuk aturan itu adalah sebagai pembangkangan.
Sehingga pihak kementerian memberi penegasan.
Kita harus jeda terlebih dahulu Pak Jospan, nanti saya akan ke Pak Suparto untuk mengkonfirmasi lagi.
Dan saya juga akan tanya setelah kemudian Presiden meminta untuk dievaluasi, apakah ada penyesuaian, perubahan dari sistem zonasi ini atau bagaimana?
Tapi kita harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita lanjutkan diskusinya.
Sebelum saya akan ke Pak Suparto, kita coba dengarkan apa yang kemudian dikatakan Presiden menyikapi soal polemik PPDB tahun 2000.
Memang di lapangan banyak masalah yang perlu dievaluasi.
Tapi tanyakan lebih detail kepada Menteri Pendidikan ya.
Pak Suparto masih bergabung bersama dengan kami?
Baik.
Pak Suparto, apa yang Anda bisa jawab dari keluhan tadi Pak Jospan soal misalnya di zona itu ternyata sekolahnya tidak mencukupi begitu.
Sementara masyarakatnya banyak ataupun mungkin sebaliknya.
Ini kan teknis sekali Pak Suparto.
Bagaimana soal itu dan soal pemerataan juga, termasuk juga setelah kemudian ada presiden meminta untuk dievaluasi.
Apakah ada perubahan dari kebijakan soal zonasi ini?
Saya jawab yang pertama soal pemerataan sekolah tadi ada.
32 kecamatan, tetapi hanya ada 22 SMA.
Kira-kira begitu dia.
Jadi begini, Mas.
Barokahnya zonasi itu adalah kita jadi menyadari bahwa selama ini memang pembangunan di bidang pendidikan belum merata.
Kita tidak menyadari kalau tidak ada zonasi.
Kita tidak menyadari.
Itu gitu ya.
Nah, begitu ada zonasi akan kelihatan.
Nah, ternyata oh ini di sana kurang, di situ berlebihan misalnya.
Di Jawa Barat misalnya, itu ada 3 kabupaten, informasi dari Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat.
Di mana kalau anak itu mau ke SMA menempuh jarak sekitar 30 km.
Itu kan memang belum rata pendidikan kita.
Itulah pekerja zonasi.
Jadi dengan zonasi itu akan menunjukkan bahwa oh ini kurang, ini berlebihan.
Maka nanti yang berlebihan akan diarahkan ke yang lain.
Tapi kan implikasinya kepada masyarakat, kepada orang tua murid, kepada peserta didik yang jadi bingung kalau begitu, Pak.
Begini, ini memang kebijakan baru.
Jadi mengubah paradigma berpikir masyarakat secara nasional itu kan memang tidak mudah.
Dan itu perlu proses lama. Oleh.
Oleh karena itu harus dimulai.
Kalau nggak kita mulai, keberanian untuk memulai itu penting.
Kalau nggak kita mau, kalau dibiarkan begini terus, maka tujuan pendidikan kita yang berkeadilan itu tidak akan tercapai.
Dan apa tidak sadar, kita itu sebetulnya tanda petik Mas ya.
Tanda petik kita berada di jalan yang apa ya, kita tidak tahu.
Yang benar ya Pak?
Itu tidak benar gitu ya.
Ini mau mencoba jalan yang lurus. Gitu.
Kan begitu ya.
Kita berada di jalan yang tidak benar, tapi kita nggak sadar gitu.
Itu ada zonasi baru saja.
Baik, Pak Suparto.
Kami meyakini mungkin nawaitunya baik.
Tapi ketika implementasi di lapangannya, apakah sudah dipersiapkan mulai dari infrastruktur sekolahnya, pemerataan sekolahnya?
Karena ada keluhan misalnya begini, Pak.
Misalnya ketika ada satu anak dia berprestasi atau nilainya tinggi.
Tapi kemudian karena dia zona di sekolahnya justru bukan sekolah sekolah yang favorit.
Sehingga ia tidak bisa untuk masuk ke sekolah favorit yang ia inginkan begitu.
Itu seperti apa solusinya?
Yang pertama begini.
Soal anak berprestasi ya.
Jadi sekalian menjawab soal himbauan Pak Presiden untuk mengevaluasi.
Jadi sudah kita rapatkan.
Sudah membuat edaran bahwa sudah ada revisi.
15%. Itu yang untuk mengakomodasi jalur apa namanya anak berprestasi itu yang dipersonasi.
Nah, yang kedua.
Soal skala favorit.
Nah, inilah Mas.
Jadi masyarakat kita itu kan masih susah bergerak.
Sekolah favorit.
Nanti kalau dia terlalu ngejar yang dianggap favorit saat ini.
Itu kan saat ini.
Ya, nanti ketika zonasi diberlakukan dalam waktu 3-5 tahun.
Itu kualitas pendidikan kita itu dibuat ya.
Relatif sama lah gitu, tidak apa, disparitasnya tidak terlalu tinggi.
Kesenjangannya antara sekolah yang satu yang tidak terlalu tinggi.
Baik, baik, baik.
Anda setuju tidak dengan kemudian ini soal untuk pemerataan kebijakan ini?
Agar kemudian tidak ada sekolah paling favorit dan tidak favorit.
Ya, kami KPAI menyatakan dukungan terhadap kebijakan ini.
Meskipun kami juga memiliki catatan-catatan.
Itulah kenapa kemudian kami membentuk tim khusus juga.
Selain kami membentuk tim pengaduan.
Kami juga menggunakan tim pengawasan.
Nah, ini ada dalam upaya memberikan masukan atau advokasi kebijakan kepada pemerintah.
Apa saja itu, Bu?
Catatannya memang nanti kita akan sampaikan.
Tetapi untuk sementara memang yang nampak terlihat di lapangan adalah terkait sosialisasi.
Kami sepakat bahwa sesungguhnya kalau mau melihat kepentingan terbaik bagi anak.
Justru sistem zonasi ini kepentingan terbaik bagi anak.
Jadi ya pertama ini kan mendekatkan anak pada sekolah.
Antara jarak rumah dengan sekolah.
Akhirnya anak-anak ini jalan kaki cukup kan, naik sepeda cukup ke sekolah.
Secara biaya pun terjadi penghematan transportasi.
Anak sebenarnya jadi beristirahat yang cukup juga.
Karena dia tidak perlu berjam-jam menempuh perjalanan dari sekolah ke rumah setiap hari.
Nah, jadi anak itu punya hak untuk beristirahat.
Ini menjadi cukup.
Tumbuh kembangnya akan baik.
Yang ketiga adalah sempat sarapan.
Banyak anak tidak sempat sarapan karena memang waktunya tidak cukup karena jarak yang jauh.
Itu pilihannya memang.
Tapi jarak itu jauh.
Untuk anak-anak ini mengganggu.
Nah, dia nggak sempat sarapan.
Tapi kalau ini dekat cukup sempat sarapan.
Bahkan makan siang bisa diantar oleh orang tuanya.
Karena dekat rumahnya.
Nah, yang ketiga adalah kami yakin kekerasan dalam pendidikan akan turun.
Karena temannya dia di sekolah adalah teman main di rumah.
Kenal orang tuanya.
Jadi kalau kenal antar orang tua, itu pun sekolah bisa melibatkan orang tua dengan jauh lebih baik.
Artinya penyelesaian penyelesaian persoalan pun itu bisa melibatkan orang tua.
Nah, kalau SMA oke lah.
Kalau SMA kan memang rata rata SMA di tingkat kecamatan ya.
Maksudnya di wilayah kecamatan.

Kalau udah SMA kan juga udah besar.
Kalau kemudian dia memilih yang lebih jauh, ya menurut saya nggak apa-apa.
Tapi kalau SD, SMP lebih tepat.
Kalau keluhan-keluhan seperti tadi Pak Jospan katakan.
Misalnya satu daerah ternyata tidak merata.
Kemudian kualitas sekolah di zona misalnya tidak sesuai dengan ekspektasi orang tua ataupun kemampuan siswanya.
Nah, memang tadi satu, mengubah paradigma tadi sulit.
Sudah dijelaskan, saya tidak ulang.
Yang kedua adalah ini problem masa lalu di mana pendidikan itu di daerah pun banyak APBD itu tidak mencapai
Undang-undang dasar kita bahkan.
Jadi banyak daerah itu tidak mengalokasikan dana pendidikan selama ini dengan benar, dengan maksimal.
Akibatnya kita bisa melihat sekarang sarana prasarana, kesediaan, pemerataan sekolah-sekolah itu terlihat jomplang.
Nah, misalnya kami mengapresiasi pemerintah Kota Bekasi.
Jadi ini tahun ketiga dia belajar.

Kemarin di tahun pertama kedua, mereka baru sadar betul.
Iya ya, ini penduduk berkembang besar di sini tapi nggak ada sekolah.
Nah, sekarang mereka bikin sekaligus 7 SMP tahun ini.
Jadi SMP 50 sampai 56.
Nah, ini di wilayah-wilayah di mana tidak ada sekolah-sekolah negeri.
Jadi menurut saya nanti daerah akan didorong untuk memperbaiki.
Dan masyarakat pun bisa tahu pemerintah daerahnya kerja atau enggak untuk pendidikan yang lebih baik.
Saya ke Pak Jospan.
Pak Jospan, apa tanggapan Anda dari diskusi kita?
Tadi ya, ini soal pemerataan.
Sebetulnya tujuannya baik, agar kemudian baik juga bagi siswa dengan bersekolah di sekitar daerah dia tinggal.
Apa tanggapan Anda mungkin mewakili orang tua murid yang agak keberatan soal sistem zonasi ini?
Ya, karena sekarang saya kan kondisinya ini kan untuk anak yang SMP mau masuk ke SMA.
Tetapi untuk pemerataan itu sendiri.
Sekolah-sekolah yang ada di lingkungan mereka tidak ada.
Yang diratakan itu untuk dimasukkan di mana gitu.
Apa mereka sekolah di kelurahan atau sekolah di apa gitu.
Nah, ini satu kecamatan aja nggak ada sekolah, terus penduduknya keluaran dari SMP 2.000.
Ketika 2000 itu akan mencari sekolah, ketemu dengan kecamatan lain, sekolahnya cuma
300, kan tidak cukup juga.
nah daripada itu pusing pusing yang seperti itu
Nah, daripada itu pusing-pusing yang seperti itu.
Dengan zona, dengan apa.
Kan kalau kita menganut untuk menghargai anak itu sendiri.
Kan seharusnya apa usaha anak itu sendiri?
Kembali lagi kan ke ujian nasional, hasil dari ujian nasionalnya.
Hargai aja ada anak, seorang anak itu untuk hasil usahanya mulai dari.
Mulai dari kelas 1 SMP, kelas 2, kelas 3, belajarnya seperti apa, hasilnya seperti apa.
Ya lakukan untuk mengapresiasi untuk anak tersebut ya.
Dari nilai UN-nya. Tentang sekolah favorit, saya rasa itu kesalahan juga dari Kemendikbud.
Kenapa setiap orang tua siswa mempunyai stigma tentang favorit?
Setiap tahunnya Kemendikbud merilis sekolah-sekolah terbaik.
Merilis untuk keluaran alumni-alumni dari SMA yang terbaik.
Diterima di perguruan tinggi, menerima beasiswa.
Menerima hasil yang terbaik dari ujian nasional.
Akhirnya dari setiap sekolah-sekolah yang menghasilkan angka-angka yang terbaik tersebut.
Menjadi keinginan orang tua untuk masuk ke sana semua.
Nah, kalau di Surabaya sendiri kan 7 sekolahnya ada di kota.
Di pinggiran setiap permukiman yang ada di Surabaya belum ada sekolahnya.
Kecuali untuk wilayah selatan.
Ada SMA 15 dan untuk di timur ada SMA 16 dan 20.
Nah, kalau misalnya itu dijadikan satu.
Untuk terus habis gitu dibuat zona.
Ya kasihan yang zona yang nggak ada sekolahnya, Pak.
Mau sekolah di mana?
Baik, Pak Jospan, kita tahan dulu, silakan.
Mestinya itu sekolah dibikin dulu, merata di setiap daerahnya.
Baru pakai sona.
Peraturan mau berapa persen nggak apa-apa, dihitung aja dari mereka.
ya silakan pak jospan
Kalau inilah pemerintah daerah tuh sebenarnya bisa.
Mensiasati hal-hal begini.
Betul yang disampaikan oleh Bapak bahwa saat ini kondisi di Indonesia.
Itu penyebaran sekolah negeri tidak merata.
Itulah PR daerah-daerah sebenarnya untuk memeratakan tadi.
Nah, termasuk dengan Kemdikbud.
Nah, berkaitan dengan ini memang kita harus memulai seperti kata Kemdikbud tadi.
Nah, namun memang bagaimana mengakomodir dengan kondisi yang seperti sekarang.
Itu sebenarnya bisa kreativitas daerah.
Misalnya begini ya.
Ketika sekolah di kota ngumpul.
Sementara di kota tidak ada penduduk atau jarang rumah, jarang penduduk.
Maka sebenarnya zonanya bisa digunakan tetap dengan wilayah yang penduduknya banyak.
Artinya ketika mereka mendaftar ke sekolah itu zonanya juga kilometeran.
Jadi berkilo-kilometer juga dengan jarak.
Artinya kan Google Map nanti yang akan membaca itu.
Artinya itu sebenarnya tetap bisa digunakan.
Misalnya, itu bisa kita kategorikan sebagai prestasi.
Jadi dia bisa mendaftar tidak pakai zona.
Tapi menggunakan Jalur prestasi itu.
Yang sudah ditambah kuotanya.
Betul, dengan nilai ujian tadi.
Kalau menambah kuota kan misalnya gini.
Daya tampung 300.
Tapi begitu naik sekarang memang jumlahnya kemudian jadi 45.
Tetapi ini kan sudah mengakomodir ya.
Tetapi ke depan betul, saya sepakat.
Ini harus diperbaiki secara terus menerus.
Sistem ini belum terlihat hasilnya.
Saya rasa ini kan berarti kelas 1, 2, dan 3.
Untuk yang di seleksi tahun ini.
Maka nanti kelas 1, 2, dan 3 semuanya jalur zonasi.
Kita akan lihat bagaimana penyebaran.
Dan bagaimana kemudian kualitas pendidikan itu meningkat.
Prosesnya masih berlangsung. Mas Rehan, bukan seperti itu.
Pak Jospan, oke, kita tahan dulu Pak Jospan.
Kita harus break.
Nanti usulan Anda disampaikan usai jeda.
Saya juga akan tanyakan kemudian apa solusi dari semua ini.
karena pendidikan adalah hal yang paling penting
Apalagi kalau kita bicara untuk kepentingan negara ini.
Kita akan kembali usai jeda.
Oke, kita masuk ke segmen terakhir.
Jadi bagaimana Pak Jospan menurut Anda seharusnya sistem ini?
Mungkin Anda mewakili orang tua murid yang keberatan juga.
Harusnya bagaimana ke depan dan juga ini kan masih berlangsung ya.
Ya, ya. Jadi gini.
Kalau dari orang tua itu seperti ini.
Mengapresiasi tentang keinginan anak itu sendiri.
Harusnya mereka menilai tentang anak itu sendiri, bukan orang tua.
Kalau anak itu mendapatkan nilai, itu yang diapresiasi.
Bukan anak itu karena rumahnya tinggal di orang tua.
Ketika dia mau masuk SMA.
Mereka dievaluasi hasil belajarnya dari kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Hasilnya seperti apa, baru mereka diapresiasi masuk sekolah tersebut.
Tetapi bukan dari rumahnya di mana, dekat dengan sekolah mana.
Itu kan dari orang tua, bukan dari anaknya sendiri.
Jadi setiap masuk ke sekolah itu bukan karena jarak dia dekat rumahnya.
Atau dengan
Sehingga dia bisa masuk ke sekolah tersebut.
Seharusnya mereka tetap menghargai usaha dari anak tersebut.
Dengan nilai sekian dia bisa masuk.
Bukan dengan japres-japres itu sudah tidak benar itulah aturannya.
Apa yang tidak
Kalau mereka mengukur dengan.
Ya begini, artinya gini.
Mereka japres, ya toh.
Dengan Japres itu mereka bisa aja seorang anak dengan kemampuan yang beda.
Mereka mendapatkan nilai yang beda.
Dia mendapatkan hasil nilai UN yang lebih tinggi.
Si anak yang dengan kemampuan rendah dia tidak bisa les, tidak.
Akhirnya dia hasilnya kan seperti ini.
Itu lebih cocok kalau misalnya mau masuk sekolah.
Bikin aja tes di situ.
Sehingga anak yang atau jenis TPA atau seperti apa.
Jadi sekitar ketika dia masuk ke sekolah itu.
Dia akan mendapatkan nilai yang dia hasil usahanya dengan tes itu. Oke, baik Pak Joseph.
Walaupun dengan UN, ya seharusnya ada batasan.
Saya ingin tahu yang terjadi di lapangan.
Mungkin di kota Surabaya atau mungkin di daerah Anda.
Itu sebetulnya bagaimana ketika orang tua murid mendaftarkan ke sekolah itu bagaimana?
Kebingungannya seperti apa?
Awalnya memang Permendikbud ini sosialisasinya kurang.
Karena dia per akhir Maret itu baru terdengar oleh masyarakat.
Sedangkan pelaksanaannya seharusnya bulan Mei, tapi kan mundur bulan Juni.
Seharusnya peraturan itu munculnya di awal tahun ajaran.
Jadi mereka mempersiapkan diri.
Bagi masyarakat yang tidak mau masuk di negeri dengan model seperti itu.
Mereka mempersiapkan dirinya masuk di sekolah swasta.
Tapi ketika Maret diundangkan dan Juni dilaksanakan.
Orang-orang yang mau masuk swasta juga kebingungan.
Karena swasta-swasta yang terbaik di Surabaya.
Bulan November itu sudah tutup pendaftarannya.
Kecuali swasta-swasta yang mungkin ya swasta-swasta yang beda dengan yang bagus-bagus.
Pak Jospan, jadi terakhir ini, jadi apa yang Anda harapkan?
Bagaimana kemudian solusinya menurut Anda di tengah polemik ini?
Ya, perlakukan dengan zona, tapi mengukur juga dengan sekolah-sekolah yang ada.
Sekolah-sekolah misalnya dibagi zona, tapi zona tersebut melingkupi ada beberapa sekolah.
Jangan tiga kecamatan tapi ada satu sekolah.
Satu sekolah diperebutkan orang di tiga kecamatan.
Satu kecamatan dengan 2.000 orang.
6.000 orang memperebutkan 300 dengan penilaiannya dengan jarak.
Kan sudah nggak benar itu.
Ya akhirnya yang di lingkungan aja yang dapat.
Yang lainnya cuma di BAP aja.
Kalau memang kondisi seperti itu, harusnya pemerintah mengambil bahwa nilai UN itu yang jadi ukuran.
Kalau mereka tidak siap dengan seleksi masuk. Oke.
Kalau mereka siap dengan seleksi masuk, dibuat seleksi masuk supaya anak-anak lebih fair.
Dan yang kalah akan lebih legowo.
Kalau seperti ini mereka tidak akan legowo kalau misalnya diukur dengan jarak 400 meter kalah dengan
kalah dengan tiga ratus meter kan juga enggak benar
Oke, baik, baik. Pak Jospan, saran Anda saya tanyakan lagi ke Pak Suparto.
Begini, pertama emang ini kan sebetulnya yang jadi masalah utama antara adalah sosialisasi.
Ya. Nah, di Kemendikbud itu sudah jauh hari ketika dikeluarkan Permendikbud nomor 51 tahun 2018 itu sudah membuat helpdesk.
Jadi masing-masing eselon 1 sudah dibagi-bagi ke berbagai macam provinsi untuk melakukan sosialisasi tentang program ini.
Ini yang pertama. Yang kedua, jadi Bu Retno, terima kasih pertama saya sampaikan ke Bu Retno atas dukungan program kita.
Saya sampaikan bahwa ketika rembuk nasional di bulan Februari.

lima ratus empat puluh kepala dinas kabupaten kota dan provinsi

Jadi tidak ada perwakilan.
Semua diundang di Bogor untuk antara lain membahas tentang PPDB ini.
Kemudian setelah hari raya itu, di antara 34 provinsi di Indonesia, semua diundang lagi kepala dinasnya.
Memang saat itu terakhir itu kita kan sudah melihat potensi masalahnya.
Potensi masalah emang Jawa Timur.
Tim Jawa Timur itu sekian dari Kemendikbud ke Jawa Timur.
Sebenarnya sudah intensif.
Kita ke Jawa Timur, Jawa Timur juga konsultasi ke Jakarta sudah.
Kemudian pada waktu koordinasi setelah hari raya.
Dan Jawa Timur tidak ada yang mewakili.
Dapatnya saat itu. Gitu.
Jadi kalau dalam konteks sosialisasi Kemendikbud ke daerah.
Itu insya Allah sudah optimal.
Yang belum itu adalah dari daerah ke masyarakat.
Itu yang memang belum optimal gitu ya.
Oke, itu perlu diperhatikan juga itu Pak Suparto berarti.
Artinya itu perlu diperhatikan juga dari daerah ke masyarakatnya itu juga.
Jadi tadi sentilan Bu Retno yang mengatakan bahwa banyak daerah yang tidak mengalokasikan dana pendidikan 20.
Kita itu kan juga repot.
Jadi pendidikan itu kan wilayah konkuren.
Tidak sepenuhnya menjadi kontrol dari Jakarta.
Ada wilayah-wilayah yang memang menjadi otoritasnya daerah.
Jadi dari Kemendikbud gitu.
Jadi itu kepedulian.
Daerah untuk pengembangan pendidikan itu memang sangat variatif.
Itu yang jadi persoalan.
Sehingga misalnya tadi, Bekasi cocokkan bulatnya bagus. Ya.
3 tahun lalu ketika program ini diawali, kita sudah soundingkan ke daerah-daerah itu supaya memetakan.
Kalau tingkat SMA mana yang belum, mana yang sudah ada.
Apakah diperlukan misalnya ada sekolah rujukan?
Itu tidak dilakukan sama beberapa daerah itu.
Oke, baik. Sebelum saya akan ke Bu Retno, saya akan tanya lagi ke Pak Suparto.
Pak, kalau dari kacamata orang tua murid atau mungkin murid sendiri, bagaimana kemudian kalau memang mereka merasa keberatan?
Menjadi tidak bisa menjangkau sekolah yang mereka inginkan, padahal mungkin mereka mampu untuk ada di sekolah favorit itu, bagaimana dong Pak?
Jangan dibayangkan.
Sekarang dan yang lalu ya. Bisa jadi.
3 tahun ke depan, yang sekolah terdekat itu menjadi.

Nanti bisa jadi orang tua itu menyesal.
Ya. Kok dulu saya sekolahkan jauh-jauh ya karena prestasi di luar.
Tapi ternyata SMA dekat.
Sekolah kita itu juga ya, tempat tinggal kita itu bagus. Oke, baik.
Baik, baik Pak Suparto. Guru-gurunya kan juga ada zonasi juga. Oke.
Oke, baik Pak Suparto, boleh dikecilkan lagi suara teleponnya.
Anda tahan lagi, saya akan ke Bu Retno terakhir.
Kalau begitu, bagaimana Anda melihat pendidikan kita ketika mulai ada sistem zonasi ini untuk menghapuskan kastanisasi?
Tapi tentu ada banyak catatan untuk kemudian membuat ini lebih baik begitu ya.
Betul, paling tidak begini.
Para orang tua ini mengeluhkan kan sebenarnya hak anak-anaknya untuk mengakses sekolah negeri terhambat.
karena ketidakmerataan tadi
Seperti Pak Jospan yang tadi katakan, itu bagaimana?
Tapi mungkin ke depan ini tadi ya, sosialisasi penting.
Yang kedua adalah harus dilihat juga pemerataan dari sekolah negeri itu dipetakan seperti apa.
Lalu dipikirkan, artinya kita juga harus memikirkan anak-anak dengan jumlah yang banyak yang tidak bisa mengakses sekolah negeri.
Tapi problem ini nampaknya kalau tadi jumlah sekolah negeri sangat

Itu artinya memang harus dibangun sekolah-sekolah negeri baru.
Memang kalau kita belajar dari Eropa, di negara-negara yang maju pendidikannya.
Artinya sekarang kita sedang memulai.
Ini bagus untuk pemerataan keadilan sebenarnya, untuk prinsip keadilan.
Bahwa setiap anak memang bisa mengakses sekolah.
Dan sekolah itu harusnya sekolah berkualitas.
Dan pemerintah akan membangun kualitas yang sama.
Ini kelak. Nah, kalau tadinya mereka yang bisa mengakses sekolah berkualitas kan anak yang pintar.
Anak yang kaya ini biasa punya segala fasilitas.
Lalu anak di sekitar situ yang tidak kaya dan kurang pintar tidak bisa mengakses pada sekolahnya di depan rumahnya.
Nah, sebenarnya prinsip ini yang kemudian akan hilang.
Ke depan kita nggak perlu dengan kualitas yang sama kayak DKI misalnya.
Itu hampir seluruh kualitas sekolah sama. Jadi.
Orang nggak usah pusing mau ngejar sekolah favorit.
Karena masuk sekolah mana pun sama.
Nah, kelak ini sebenarnya akan dibangun oleh.
Sekarang keluhan-keluhan seperti Pak Jospan dan mungkin banyak orang tua murid lain yang juga merasa keberatan.
Atau juga anaknya jadi tidak bisa sekolah di sekolah favorit mereka.
Harus menerima dengan begitu saja atau
Berarti pemerintah sekarang ke depan.
Ini oke, kita belajar dari sini.
Tapi jangan sampai terulang tahun depan misalnya.
Jadi artinya pemerintah lewat APBN maupun APBD ya harus didorong.
Ketika masukan dari Bapak Josman.
Ya, maka berarti kekurangan sekolah ini berarti harus dibangun segera.
Buktinya pemerintah Kota Bekasi mampu kok membangun 7 sekolah dalam 3 tahun.
Berarti seharusnya daerah lain pun bisa.
Nah ini kalau terkait dengan APBN dan APBD ini bisa dibicarakan menjadi prioritas.
Artinya kita mendukung upaya upaya perbaikan karena memperbaiki dengan sistem zonasi ini.
Pendidikannya nggak diperbaiki di permukaan.
Tetapi betul-betul di dasar.
Saya 24 tahun mengajar.
Dan saya pernah di sekolah unggul dengan tidak unggul.
Nah, untuk itu jauh sekali.
Begitu kita di sekolah unggul, anaknya pintar-pintar dan memang kaya-kaya.
Terus seluruh bantuan APBN dan APBD jatuhnya ke sekolah unggul. Nah,
Nanti kan tidak.
Semua sekolah wajib dibangun.
Artinya masih banyak catatan juga untuk kemudian dengan sistem zonasi.
Mudah mudahan dengan kemudian ini kita angkat terus ke diskusi publik.
Juga menjadi catatan dan juga masukan ya kepada.
betul dan mendorong pemerintah pemerintah daerah bekerja
Terima kasih banyak Bu Retno sudah hadir di studio.
Terima kasih juga saya mau sampaikan terima kasih dari Pak Jospan Agus dari Surabaya.
Terima kasih Pak Jospan, mudah-mudahan keluhan Anda menjadi masukan dan ada jalan keluar setelah ini.
Dan juga bisa menjadi solusi bagi semua pihak.
Terima kasih juga Pak Suparto sudah berbagi bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita nantikan ke depan perbaikan seperti apa yang akan dilakukan.
Dan kami akan segera kembali sesaat lagi dengan sejumlah informasi lain.
tetaplah bersama kami